Kita ke informasi lain, setelah mendaftarkan gugatan sengketa pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Kuasa hukum pasangan Prabowo Sandi, Denny Indrayana akan terus menambah bukti kecurangan pasangan Jokowi Amin untuk dihadirkan di persidangan.
Rencananya proses persidangan Mahkamah Konstitusi akan dimulai pada 14 Juni mendatang.
Saat diajukan ke Mahkamah Konstitusi, pihak Badan Pemenangan Nasional hanya membawa 51 daftar bukti tentang kecurangan yang dilakukan oleh pasangan nomor urut 01 di pemilihan Presiden 2019. Dan lain-lain P1 itu untuk barang bukti. Terkait TSM, semua yang akan kami paparkan insya Allah akan ada bukti-bukti yang
Menurut Denny, pihak BPN akan terus menambah bukti-bukti hingga batas akhir penyerahan, yaitu tanggal 11 Juni.
BPN yakin dengan berbagai bukti yang akan dihadirkan atau diberikan nanti, Mahkamah Konstitusi dapat mengungkap kecurangan yang terjadi di Pilpres lalu. Kemudian tanggal kalau terkait dengan substansi, apakah itu argumentasinya, dalilnya, buktinya, supaya dia tidak menjadi bayi yang lahir prematur, dia tidak sehat, mari ditunggu, sabar.